kembalikan bayi saya
kembalikan bayi saya
Suster! Suster! Suster! Kembalikan bayi saya!
Kamu orangnya kan?
Kamu yang telah membawa pergi anaknya Kak Sylvia.
Sekarang cepat katakan.
Kak Sylvia sudah pergi ke mana-mana mencari dia.
Tapi tidak pernah ketemu.
Aku mau bicara dulu sama Pak.
Yaudah, oke sayang. Cepet ya tapinya ya.
Aku akuin Papa sekarang udah menang.
karena aku udah balik
Lagi aku main.
Boleh kamu tinggal di sini.
Tapi kamu tinggalkan wanita itu.
Iya, Papa tahu dia istri kamu.
Tapi dia bukan wanita baik-baik.
Papa tahu semua tentang dia.
Meskipun kamu entah berada di mana.
Asal kamu tahu.
Papa monitor kamu dari kejauhan.
Yang harusnya malu tuh aku, Pak.
Aku udah hidup kesusahan, Pak.
Cari uang, cari uang.
Kalau itu emang mau papa.
Papa silahkan nikmati semua harta Papa.
Semua harta papa akan jatuh ke tangan aku.
Setelah papa udah meninggal.
Asal Papa tahu ya.
Aku ke sini karena disuruh sama Cynthia.
Bukan karena kehendak aku sendiri, Pa.
Sudi ke sini.
Kalau soal itu.
Papa juga sudah tahu.
Kamu gak punya tempat tinggal kan?
Ini kok lama sekali ya Gavin ya?
Biar kita bisa tinggal di sini.
Tapi aku nggak yakin kita bisa tinggal di sini.
Aku banyak dengar kabar soal papanya Gavin ini.
Keras kepala orangnya.
Keras kepala, pelit pula.
Coba kamu masuk ke dalam.
Bawa Vicky ke sana.
Siapa tahu kalau papanya lihat anak ini.
Dia akan luluh.
Pakai anak ini.
Kalau papa memang tahu.
Kalau gitu bantu aku sama Cynthia dong, Pak.
Kan Papa sudah bilang.
Kamu boleh tinggal di sini.
Asal kamu tinggalkan wanita itu.
Gimana dengan cucu papa?
Ngeliat cucu papa jadi gelandangan.
Tinggal nggak tahu di mana.
Ini kan cucu papa sendiri.
Kamu dan anak kamu boleh tinggal di sini.
Tapi tidak untuk wanita itu.
Kalian berdua akan tinggal di rumah ini.
Anggap aja di rumah kalian sendiri.
Anggaplah di sini tempat yang paling nyaman buat kalian.
Maksudnya apa?
Ini adalah waktu yang tepat.
Kalian semua harus mengerti.
Semua orang itu punya rahasia.
Bukan begitu, saudara.
Boleh saya bicara sebentar?
Kau masih ingat kejadian beberapa tahun yang lalu?
Kau masih ingat kejadian beberapa tahun yang lalu?
Maaf banget ya bilang ya, Kak ya.
Kamu jangan khawatir.
Mas Arta udah dalam perjalanan dari Amerika ke sini.
Kamu pelan-pelan aja nyetirnya ya.
Sebelumnya saya minta maaf dulu, Bu.
Maaf kalau ganggu Ibu.
Saya mau pinjam uang lagi, Bu.
Ini bukan waktu yang tepat.
Kamu malah mau ngutang.
Belum kamu bayar.
udah enggak enggak enggak
Jangan sampai brojol di sini nih. Aduh.
Aduh, keterlaluan banget sih.
Tidak.
Semua ini gara-gara Bu Sylvia.
kembalikan bayi saya
Thank you.
Kembalikan bayi saya! Kembalikan bayi saya!
Kamu orangnya kan?
Kamu yang telah membawa pergi anaknya Kak Sylvia.
Sekarang cepat katakan.
Kak Sylvia sudah pergi ke mana-mana mencari dia.
Tapi tidak pernah ketemu.
Mau ketemu Tante Bella.
Papa antarnya sampai sini aja ya.
Papa nggak masuk dulu ketemu Om Afif?
Papa ketemu sama Om Afifnya kapan-kapan aja.
Sekarang kan papa harus kerja.
Datang.
Yaudah yuk masuk.
Dede Syifa ada di dalam kan?
Ada dong, mereka udah nungguin kalian.